Cahaya Islam kian bersinar di berbagai belahan dunia.
Salah satunya seperti di Kanada, di bagian negara utara benua Amerika ini.
Islam bersemai dan berkembang cukup pesat.
Sebuah survei yang dilakukan Badan Statistik Kanada mencatat populasi Muslim tumbuh melebihi agama lain.
Dan untuk mengetahui bagaimana situasi Ramadan di Kanada,
Kita telah terhubung dengan Akbar Arief, warga negara Indonesia yang saat ini sedang berada di Vancouver, Kanada.
Selamat pagi waktu Indonesia.
Mas Akbar, sepertinya durasi puasa di sana cukup lama ya.
Bagaimana sebenarnya Anda menjalani puasa di sana?
Ya, selamat siang Mbak Dea. Ya, 18.
Jam ya dari mulai subuh sampai maghrib.
Jadi ya cukup sebuah challenge.
Kadang-kadang itu waktunya sangat pendek banget.
Pas mau sahur masih kenyang.
Jadi kadang-kadang saya cuma makan sekali.
Dan pas subuh saya cuma top up dikit dengan air atau buah-buahan.
Gitu ya. Berarti tidak begitu.
tidak ada masalah
Tapi bagaimana dengan cuaca dan juga suhu di sana, Mas?
Nah iya, karena apa, situasi bumi ya.
Jadi sekarang summer di musim panas di Vancouver.
Jadi dengan jam yang udah masih panjang.
Habis itu panas-panas lagi dan saya juga harus kerja kan.
Jadi ya super capek deh kalau misalnya lama.
Tapi ya apa namanya, alhamdulillah saya belum bolong gitu.
Dan apa namanya, puasanya masih kuat dan teman-teman saya semua masih positif optimis kok.
Kalau kegiatannya apa Mas yang menarik?
Yang biasanya dilakukan warga Muslim di Kanada.
Mungkin Mas Akbar juga melakukan di sana.
Jadi teman-teman saya banyak yang mengadakan acara-acara sendiri di rumah.
Soalnya kebetulan di sini walaupun populasi orang Indonesia nya ada sekitar 5.000 orang ya di wilayah provinsi saya di BC.
Tapi belum ada masjid atau gedung community center yang khusus buat orang Muslim.
Jadi kalau misalnya ada acara yang mungkin di konsulat.
Kita buka bersama dan sholat maghrib dan sholat tarawih.
Atau di rumah masing-masing ya.
Undang gitu.
Mas Akbar merujuk pada hasil survei penelitian di sana bahwa perkembangan penyebaran agama Islam di sana cukup tinggi ya.
Dibanding dengan agama-agama lain.
Sebenarnya bagaimana sih Mas hubungan Muslim dengan pemeluk agama mayoritas di sana?
Ya, apa, hubungannya tuh emang oke ya.
Soalnya masjidnya itu kadang-kadang dibangun di samping rumah-rumah orang lain.
Atau di apa wilayah-wilayah community yang emang udah diverse di sini.
Karena tingkat imigrasi Kanada itu tuh sangat tinggi dan bertumbuh sangat cepat.
Jadi kita banyak ada imigrasi masuk bukan hanya dari Indonesia aja.
Tapi negara-negara muslim lain.
Dan sekarang dari apa situasi di daerah-daerah perang.
Jadi banyak refugee juga yang masuk sini yang juga kebetulan orang Muslim.
Jadi apa namanya, emang udah everyday sih kita ketemu orang-orang dengan apa bentuk muka lain.
Atau apa warna kulit lain gitu.
Dan kondisinya cukup harmonis.
Dan ya, saya sholat di masjid Pakistan.
Kadang-kadang saya sholat di masjid Saudi.
Jadi ya apa ya, saya bersyukur aja kayak gitu di sini.
Jadi sebenarnya sangat sangat sangat sangat ini ya, sangat sangat toleransinya cukup tinggi Mas ya di sana ya.
Kemudian menu halal gimana nih Mas?
Di sana sudah cukup variatif tentunya teman-teman saudara-saudara kita di Indonesia mungkin belum tahu.
Di sana bagaimana? Apakah gampang mengaksesnya atau Mas harus masak sendiri?
Oh iya, jadi saya sering suka masak sendiri ya.
Soalnya kan kebetulan kalau misalnya saya suka makanan yang seger baru dimasak gitu.
Dan karena waktu yang malam atau yang pagi banyak restoran udah tutup.
Tapi kalau untuk mencari restoran restoran halal banyak di sini.
Ada restoran Cina yang halal, ada restoran India yang halal.
Restoran bule yang halal juga ada.
Dan saya kalau misalnya beli bahan-bahan makanan banyak banget halal meat di sini ya.
Jadi apa aja pun bisa.
Mesen lidah, mesen apa sop buntut juga bisa saya bikin di rumah sama teman-teman saya juga.
Menu favorit nih menjelang hari Lebaran nanti, apakah sudah kepikiran kira-kira mau masak ini ah atau itu ah gitu gimana?
Aduh, waduh, kayaknya pas Lebaran saya nggak masak ya.
Soalnya sekarang giliran saya ke konsulat.
Mereka mungkin ada acara, ada makan makanan di situ.
Dan ke teman-teman saya juga makan makanan.
Menu top sih tahun lalu di rumah teman saya itu kambing, gulai kambing ya.
Dan tentunya apa ya?
Yang tradisional-tradisional, lontong sayur gitu, kita masih semua makan untuk membawa apa cita rasa Nusantara ke Vancouver ya, ke Kanada.
Terima kasih banyak Mas Akbar Arif.
Tadi WNI yang ada di Kanada menceritakan bagaimana suasana di sana.